Bukan cuma pasar atau mungkin gerai-gerai takjil gitu ya yang nampaknya sudah dipenuhi sama masyarakat.
Ini yang sekarang ramai adalah menjelang Hari Raya Idul Fitri, pasti kirim-kirim hampers. Nah,
Ya kan? Bukan cuma belanja online tapi kirim hampers.
Oh, kirim hamper, kan hampersnya juga online belinya.
Iya, benar benar benar benar. Hampers buat diri sendiri juga, plus juga buat orang lain.
Nah, ini memang terlihat akhirnya sejumlah tempat jasa pengiriman barang lebih sibuk dari biasanya.
Misal nih di gudang jasa pengiriman barang di Pademangan, Jakarta, dalam sehari pengiriman barang bisa mencapai 6 ton dibanding hari biasa yang cuma 2 ton.
Nah, jadi peningkatannya luar biasa ya, makanya nggak heran kalau beberapa orang tuh sering komplain gitu.
Kok barangnya nggak nyampe-nyampe gitu. Ternyata peningkatannya luar biasa ya.
Iya, cuaca juga kan sekarang lagi nggak menentu, kalau sore-sore pasti hujan, jadi kita harus harap maklum ya.
Betul, harap sabar aja. Dan hal serupa juga terjadi pada jasa pengiriman barang di Situbondo, Jawa Timur. Ini ribuan paket yang masuk.
Membuat kurir memilah barang di jalan raya. Dalam sehari penerimaan barang ini melonjak 2 kali lipat.
Lonjakan pengiriman barang mulai dirasakan salah satu jasa ekspedisi di Jalan Sumber Kolak, Situbondo, Jawa Timur, Rabu siang.
Sejumlah kurir terpaksa harus melakukan penghitungan barang dan sortir di jalan raya karena kondisi di dalam gudang kantor penuh.
Sedikitnya 5.000 paket setiap hari harus dikirimkan oleh 60 kurir yang ada.
Lonjakan kapasitas pengiriman paket ini diakui jasa ekspedisi terjadi sejak 3 hari terakhir.
Banyaknya diskon yang ditawarkan oleh toko online menyambut Lebaran membuat konsumen meningkat tajam.
Dampaknya, jasa pengiriman pun alami lonjakan penerimaan barang yang harus dikirimkan ke konsumen.
Padahal pada hari normal, jasa ekspedisi ini hanya mengirimkan 2.500 paket.
Kini naik dua kali lipat menjadi 5.000 paket per hari.
Sudah kewalahan ini, padahal sudah 60-an lebih kurir.
Butuh nambah ini, butuh tenaga lagi.
Dari jumlah paket kiriman yang diterima, rata-rata isi paket didominasi kebutuhan Lebaran.
Mulai sandal, baju, hingga plastik wadah kue lebaran.
Kondisi ini diprediksi akan terus meningkat hingga H-3 Lebaran mendatang.
Hal serupa terjadi di gudang jasa pengiriman barang di wilayah Kampung Muka Pademangan, Jakarta Utara.
Barang-barang yang akan dikirim ke Surabaya memenuhi halaman gudang jasa pengiriman pada Rabu sore.
Biasanya jasa pengiriman barang ini hanya mengirim barang 2 ton perharinya. Namun saat ini mencapai 6 ton.
Sedangkan untuk mengangkut barang-barang kiriman biasanya hanya satu truk, kini menggunakan 5 truk.
Rata-rata barang yang akan dikirim adalah barang kebutuhan rumah tangga, yakni kipas angin, kompor gas, rice cooker, cat, dan semen.
Tanggal 15 ke atas, jadi kadang-kadang kita malah kita kekurangan truk.
Kekurangan? Tetap susah kadang-kadang kan gitu Pak. Tapi ya mau ke mana lagi ya kan, udah keadaan kayak begini, kita mah nikmatin aja lah.
Petugas pengiriman barang memperkirakan puncak pengiriman barang terus melonjak pada satu minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.